Malaysia. Mas, aku pamit dulu ya.
Ibu nggak boleh pergi. Ibu.
Gak boleh tinggalin Alia.
Saya cuma bisa berdoa buat kamu.
Jadi boleh ya?
Doa ayah menyertaimu, Nak.
Ayah baik banget.
Alia senang sekali ya.
Kalau ada apa-apa.
Telepon rumah Mbak Mawar.
Ayah juga baik-baik.
Nanti Alia kalau udah sampai sana,
Alia pasti kabarin ayah.
alia pergi dulu ya
nggak sudah duduk
Aku
sebentar ya saya panggil istri saya dulu
Aku
Pembantu baru.
Seenaknya panggil aku ibu.
Ambil you punya barang.
Kamu pandai masak tak?
Good.
Dia seperti ibu.
Tapi kalau dia betul ibu,
Kenapa dia gak kenal sama aku ya?
Mungkin aja dia cuma kebetulan mirip sama ibu.
Ya Allah, lindungi istri dan anakku.
Enak sekali masakan kau nih.
Tak payah, tak payah.
You sana pergi saja.
Bereskan itu ruang tamu.
Kalau makan tuh pelan-pelan.
Nyonya mirip sekali dengan ibu.
Jangan-jangan Nyonya benar-benar
Pantes ibu gak ada kabarnya.
Ternyata ibu sudah menikah lagi.
Apa you nak buat?
You cuma I suruh bersihkan sini.
Cuma lihat-lihat aja.
Jangan banyak alasan.
I tahu siapa pencuri.
You pinter ya.
You tahu barang-barang mahal.
You tahu kerbau ini?
I beli di India.
Alia nggak bisa ngebayangin kalau ayah sampai tahu yang sebenarnya.
Pasti ayah sedih.
Karena ibu sudah mengkhianati ayah.
Untuk itu Alia nggak akan memberitahu ayah.
Bukannya Alia nggak mau terus terang.
Alia hanya ingin menjaga perasaan ayah.
Dan ingin melihat ayah selalu bahagia.
Gampang kok. Pak. Makasih, Mas ya. Kenapa itu? Rusak nih Pak VCD-nya. Mau saya servis. Apanya? Nggak mau play ya? Wah.
Tinggal aja Mas ya. Nanti sore kamu ambil. Nanti sore, Pak ya.
Saya pamit dulu aja, Pak ya. Baik, terima kasih, Pak.
Masakan kamu harum sekali. Masak apa kamu? Saya masak opor ayam, Tuan. Kamu tahu aja selera aku.
Tolong maafkan istri saya sudah menyinggung perasaan kamu ya.
Nggak apa-apa, Tuan. Saya sama sekali nggak tersinggung dengan sikap Nyonya. Justru saya
Senang bisa bekerja di sini.
hai trene sudah makan